Eh, pakar cinta dari mana sih?
Punya pacar aja nggak pernah.
Mendingan gue gak pernah pacaran.
Daripada lu masih mikirin aja tuh mantan.
Sebagai pakar cinta gue pengen kasih tahu ke lo ya.
Mantan memang pernah ada di hati kita dan pernah mengisi hari-hari kita.
Tapi itu dulu.
Sekarang saatnya lu berpikir ke depan dan buktiin ke dia.
Kalau dia pernah meninggalkan orang yang salah.
Apa sih lu berdua?
Eh, jangan suntuk gitu dong.
Maaf Bu, saya diminta untuk manggil Reva ke ruangan rektor sekarang juga. Oh.
Kenapa lo dipanggil?
Reva, kamu dipanggil.
Oke lah, di road race end of the year 2020 lu memang juaranya.
Boy lagi yang juara.
Setuju gua kalau itu.
Hei, kita tuh nggak boleh sesumbar.
Ada yang lebih susah daripada merebut.
Jadi kita nggak boleh sesumbar dulu dong.
Gue pikir ada masalah apa.
Ternyata Pak Sanjaya nawarin gue ikutan lomba debat mahasiswa dengan bahasa Inggris.
Karena nilai TOEFL gue tinggi.
Maaf, apa benar kamu yang bernama Reva?
Oh ya, perkenalkan saya Herman, orang tuanya Boy.
Saya memang beberapa hari ini ingin mencari kamu.
Kebetulan saya dapat informasi dari security kampus.
Kalau kamu sedang dipanggil oleh rektor.
Makanya saya datang ke sini untuk menemui kamu.
Iya Om, emangnya ada urusan apa ya Om?
Pengen ketemu sama saya?
Akhir-akhir ini saya dengar.
Kalau kamu sedang dekat dengan Boy.
Dan kamu juga sering ketemu dengan Boy.
Bagi saya, ini cukup mengusik.
Sebelum Om mikir terlalu jauh.
Biar saya lurusin dulu ya.
Saya sama Boy itu gak ada hubungan apa-apa.
Saya nggak tahu.
Mana berita yang benar?
Tapi akhir-akhir ini.
Saya sering mendengar dari orang-orang.
Kalau kamu sangat dekat dengan Boy.
Kayaknya kalau itu salah paham aja sih, Om.
Ya meskipun saya sering ketemu sama Boy.
Itu cuma karena kebetulan aja.
Dan itu bukan berarti saya deket sama Boy.
Atau saya punya hubungan lebih sama Boy.
Om di sini cuma sedikit mau menjelaskan.
Kalau saat ini.
Sudah menerima perjodohan dari Sila.
Karena ini adalah permintaan terakhir.
Dari almarhumah mamanya Boy.
Untuk menjodohkan Boy dengan Sila.
Boy sekarang sedang belajar.
Untuk bisa melakukan pendekatan kembali dengan Sila.
Karena Sila itu adalah mantan pacarnya Boy.
Situasinya seperti apa.
Kalau kamu terus dekat dengan Boy.
Kalau sekarang memang kalian gak ada hubungan apa apa.
Kalau kalian sering ketemu.
Kan bisa saja terjadi nanti.
Hubungan kalian semakin dekat.
Dan Om gak mau.
Kalau Boy nanti hubungannya jadi rusak dengan Sila.
Karena Boy itu sudah punya tunangan yang namanya Sila.
Kalau kamu sudah paham, Reva.
Om permisi dulu ya.
Terus mau ke mana nih?
Ikut aja gua mah.
kau di mana
Ambil dulu yuk. Boy, ngambil beras dulu, Boy.
Ada masalah apa sih lo sama gue?
Gak enak banget muka lo.
Gue baru tahu ya.
Ternyata walaupun lo jago di jalanan.
Tapi ternyata lo gak punya nyali ya.
Lo pasti akan bersikap gentle.
Dan jelasin ke bokap lo.
Jadi bokap lo gak usah repot-repot nyamperin gue.
Untuk bilang ke gue untuk jauhin lo.
Karena lo udah terima perjodohan sama Sila.
Apalagi kalau itu adalah permintaan terakhir.
Dari almarhum nyokap lo.
Dan satu lagi.
Kalau lo udah gak mau berurusan dengan gue.
Buru-buru deh lo cari kalung gue.
Terus balikin ke gue.
Dan abis itu gak usah gangguin hidup gue lagi.
ada di jawa
Aku
akan malah kalian juga lagi
malah ia otugas
macan berat lanjut
Punya waktu untuk negur Reva di kampus.
Tapi kenapa sekedar ngangkat telepon gue aja gak bisa?
Apa segitu sibuknya?
Woi, kenapa sih lu?
Muka lu sewot banget kayak ngajakin orang berantem.
Habis ketemu Yayang juga.
Eh, bukannya ngajakin orang berantem.
Itu mah emang habis berantem.
Gak liat tuh mukanya boy kenceng gitu.
Terus tadi Reva pas cabut.
Serem juga sih.
Cerita lah sama gue.
Gue ini selain sahabat lu, gue juga pakar cinta.

Punya pacar aja nggak pernah.
Mendingan gue gak pernah pacaran.
Daripada lu masih mikirin aja tuh mantan.
Sebagai pakar cinta gue pengen kasih tahu ke lo ya.
Mantan memang pernah ada di hati kita.
Dan pernah mengisi hari-hari kita.
Tapi itu dulu.
Sekarang saatnya lu berpikir ke depan.
Dan buktiin ke dia.
Kalau dia pernah meninggalkan orang yang salah.
Apa sih lu berdua?
Eh, jangan suntuk gitu dong.
Ngapain bokap gue datang ke kampus?
Terus segala negor si Reva.
Suruh Reva untuk jauhin gue.
Padahal jelas kok gue sama Reva gak ada apa-apa.
Tapi gimana ceritanya tuh?
Ya dari Sila lah.
Yang berani ngadu ke bokapnya Boy selain dia.
Tadi papanya Boy datang terus nyariin gue.
Ya ampun Reva, ketemu Camer gitu loh.
Bukan malah bete kayak gitu.
Udah deh, udah.
Lo gak usah bercanda.
Karena gue lagi bener-bener males banget.
Tau gak sih?
Tadi papanya Boy itu nyuruh gue jauhin Boy.
Padahal siapa juga yang mau deket-deket sama si es balok.
Udah gitu dia pakai bawa-bawa perjodohannya sama Sila lagi.
Perasaan gue gak pernah gangguin mereka.
Si es balok aja tuh yang nyari-nyari masalah mulu sama gue.
Wah, fix banget ini semua tuh gara-gara Sila.
Si nenek lampir itu.
Pasti dia udah ngadu yang aneh-aneh tentang lo.
Ah, udahlah gak usah dibahas, males.
Bawa motor yang benar lo, hati-hati.
Woi, tunggu apa lagi? Cepetan.
Lu tau banyak mobil lu.
Nekat ngebut ya.
Lu kayak nggak tahu dia aja.
Bukannya kemarin lu lagi seneng banget, Bon.
Berat badan lu turun 2 kilo.
Terus sekarang kenapa lu makan banyak banget?
Ini salah satu gue ngerayain udah berhasil nurunin berat badan, Dul.
Kalau gitu mah sama aja.
Dua, naik lima. Belum aja tuh timbangan jerit-jerit karena keberatan nimbang badan lu.
Ah, lo bisa aja, Dul.
Dul, anak geng serigala, Dul.
Mau ngapain mereka tengah malam? Biasanya mereka jalan rame-rame.
Kok sekarang cuma berempat?
Mungkin dia lagi ada misi dari Mondi.
Jangan-jangan barang ilegal lagi, Dun.
Gimana kalau kita buntutin?
Nanti sekalian kita laporin gerak gerik mereka ke Boy.
Tumben kamu duduk di sini.
Biasanya pulang ke rumah ganti baju langsung pergi sama geng motor kamu.
Ya, atau kamu langsung masuk kamar.
Emangnya ada apa?
Aku sengaja di sini.
Karena aku tunggu papa pulang.
Tapi tolong gak usah ikut campur urusan pribadi aku lagi.
Yang kamu maksud hubungan kamu dengan Reva.
Papa harus ikut campur dalam persoalan kamu dengan Reva.
Kamu ini kan sudah dijodohkan dengan Sila.
Dan ini bukan perjodohan main-main, Boy.
Hubungan kalian ini sudah direstui oleh dua keluarga.
Dan kalau bukan ini permintaan terakhir dari almarhumah mama kamu.
Papa gak ikut campur kok.
Sampai sini aku paham.
Tapi kayaknya papa nggak perlu negur dia kayak tadi.
Masa aku harus berkali-kali ngeyakinin papa?
Aku dan Reva gak punya hubungan apa apa.
Oke, oke, Papa paham.
Kalau kamu gak punya hubungan apa-apa dengan Reva teman kamu itu.
Kenapa Papa sering dengar laporan kalau kamu berduaan sama dia?
Kenapa nggak ada perempuan lain?
Kalau kalian bertemu terus,
Apa mungkin hubungan ini dianggap cuma sekedar berteman?
Ya, aku emang sering ketemu sama dia.
Tapi bukan aku sengaja, Pa.
Karena memang kebetulan kita ada urusan yang bareng.
dan papa harus tahu
apa yang kita lakukan
apa yang kita lakukan
Ning.
apa yang kita lakukan
Tahu itu.
Kalau.
Kamu selama ini gak ada hubungan yang spesial dengan Reva.
Papa kenapa nggak dengar laporan kalau kamu pergi dengan cewek lain selain Reva?
Yang Papa tahu cuma dia.
Kamu harus hormati hubungan kamu dengan Sila.